Final Piala Presiden Esports 2020 yang berlangsung selama 2 hari Sabtu siang mulai bergulir di International Convention Exhibition BSD Tangerang, Banten.
Sebanyak 4 cabang game diperlombakan dalam kompetisi tahun ini.
Untuk final mobil Premier League Fruit Darts, sebanyak 32 finalis yang berhasil lolos.
Final regional saling beradu untuk menghabiskan buah dengan melemparkan senjata.
Sedangkan untuk final Pro Evolution Soccer, para peserta dibagi menjadi dua bagian atau dua grup dalam kompetisi kali ini.
Indonesia diwakili oleh tiga finalis yang akan bersaing dengan peserta dari Vietnam, Malaysia, Thailand, serta Myanmar.
Sementara itu final kompetisi game lokal Ultra Space Battle Brawl yang dipertandingkan.
Sebagai cabang eksebisi akan diikuti sebanyak 32 peserta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di lokasi final Piala Presiden Esports 2022.
Dito, selamat sore. Apa review Anda terkait dengan final pada hari ini, final Piala Presiden Esports 2022?
Dan juga apa highlight.
Apa yang menarik kali ini?
Ya, halo, selamat sore Tiffany. Sangat luar biasa suasana di sini.
Saya merasa seperti berada di ajang olahraga sesungguhan.
Karena memang bagaimana penonton menyoraki para pemain, para atlet e-sport ini ketika mereka bertanding.
Sangat luar biasa menyerupai sebuah pertandingan olahraga sesungguhnya.
Yang mungkin suasananya seperti berada di stadium ketika mereka main.
Dan perlu saya sampaikan juga bahwa ini merupakan penyelenggaraan Piala Presiden yang kedua.
Setelah sebelumnya diselenggarakan pada bulan September 2019.

Nah, untuk tahun ini saja ternyata animonya mendapat animo yang lebih besar.
Misalnya pada tahun yang sebelumnya sebanyak 15.000 peserta daftar.
Untuk tahun ini saja saya mendapat informasi sebanyak 177 ribu peserta telah daftar.
Untuk mengikuti empat kategori pertandingan yang telah dipertandingkan.
Di antara tadi sudah mungkin disebut sama Tiffany ada Free Fire, Pro Evolution Soccer.
Terus kemudian ada juga.
Satu pertandingan lagi.
Yaitu pertandingan game lokal, yaitu Ultra Space Battle Brawl.
Ini merupakan game lokal yang di mana dibuat oleh Toge Productions dan Mojiken Studio.
Mungkin saya akan berbicara dengan salah satu juara.
Yang ada di samping saya ini adalah Abi Ramadan.
Ya, selamat sore.
Abi ini adalah sebuah atlet e-sports yang berusia 15 tahun yang berasal dari Jakarta Timur.
Nah, Abi, kita mau tanya.
Gimana perasaannya menang tadi, bisa jadi juara?
Oh, sangat bangga sekali.
Karena bisa membahagiakan kedua orang tua.
Dan cukup senang.
Dan akan ke depannya lebih baik lagi.
Anda sudah berapa lama nih kalau jadi atlet e-sport sendiri?
Sudah 5 bulanan.
Artinya masih baru.
Tapi Anda tadi berhasil menjadi juara satu di Piala Presiden.
Dan membawa pulang hadiah sebesar 125 juta rupiah.
Luar biasa ya.
Nah, kita mau tanya.
Di final tadi Anda sempat ketinggalan ya.
Sempat seru ya.
Tapi gimana perasaan untuk menghadapi tantangan untuk menjadi juara itu sendiri?
Rasanya tuh bangga sekali.
Karena bisa membalikan keadaan.
Dari yang pertama saya kena bom.
Saya udah frustasi gitu.
Tapi akhirnya bisa saya memenangkannya.
Terus gimana rasa ditonton untuk
Banyak sekali penonton.
Ini mungkin pertandingan offline terbesar yang diikuti ya.
Gimana perasaannya menghadapi penonton yang segitu banyak dan antusias?
Perasaannya sih cukup tegang ya.
Karena dengan memainkannya ditontonkan banyak orang gitu.
Tapi saya cukup sabar dan cukup pede aja gitu.
Persiapan apa saja yang sudah dilakukan oleh Albi untuk menghadapi kompetisi ini?
Latihan yang khusus dan doa serta restu orang tua. Doa.
Dan doa dan restu dari orang tua ya.
Nah, Albi, kita mau tanya.
Banyak.
Mungkin anak zaman sekarang ya, anak seperti Anda mungkin akan dimarahi oleh orang tuanya ketika main game ya.
Tapi Anda ternyata bisa membuktikan bahwa game itu bisa menjadi membawa prestasi bagi Anda ya.
Apa Anda juga sempat mengalami rintangan atau halangan dari orang tua untuk menjadi atlet e-games?
Iya, cukup banyak ya.
Karena saya memainkan sebelum ini mainkan game lain gitu.
Itu hanya bisa menghabiskan waktu.
Tapi untuk game ini bisa menjadikan saya juara.
Piala Presiden 2020 yaitu MPL.
Ke depannya masih tetap akan menjadi atlet e-sports atau mungkin ada rencana lain, cita-cita lain mungkin?
Ini aja udah.
Ini aja harus kayak.
Hadiahnya juga lumayan ya.
Soal hadiah kita mau tanya.
Albi, apa yang akan Anda lakukan dengan uang 125 juta rupiah itu, kalau boleh tahu?
Yang terutama untuk kedua orang tua.
Saya ingin memberangkatkan mereka untuk umroh.
Dan sisanya untuk menabung untuk masa depan saya yang lebih baik lagi.
Oke, baik. Terima kasih, Albi.
Sukses selalu untuk Anda.
Luar biasa ya.
Mau berangkat orang tua untuk umroh jadinya.
Terima kasih Albi untuk waktunya.
Ya, Tiffany, tadi hasil wawancara saya dengan pemenang dari Mobile Premier League.
Untuk pertandingan Fruit Darts sendiri yang telah dimenangkan oleh Albi Ramadan.
Untuk besok sendiri masih akan ada final untuk pertandingan Free Fire.
Di mana ada sekitar 12 tim yang akan mengadu ketangkasan untuk mengadu strategi.
Untuk melumpuhkan lawannya.
Diikuti oleh sejumlah tim.
Baik dari Indonesia, terus Thailand, Vietnam, Kamboja, Filipina, dan juga Malaysia.
Kita kembali ke Anda, Tiffany.
Terima kasih, Arya.
Dita Utama melaporkan langsung dari ajang final Piala Presiden Esports 2000.